Imbas liburan panjang dan juga tahun baru mulai terlihat dengan melesatnya jumlah kasus positif COVID-19 yang mencapai lebih dari 9.300 kasus untuk hari ini saja.
Di sisi lain, jumlah ketersediaan ruang isolasi dan ICU untuk kasus COVID-19 semakin menipis dan kritis di berbagai rumah sakit di kota dan kabupaten yang ada di Indonesia.
Kami akan mengulasnya malam ini bersama peneliti spesialis emergensi sekaligus dokter relawan lapor COVID-19, Tri Maharani.
Lalu ada Sekjen Perhimpunan Rumah Sakit Seluruh Indonesia, Dr. Lia Gardenia.
Kami juga sudah mengundang perwakilan dari Kementerian Kesehatan tapi tidak bisa hadir untuk bergabung bersama kami diskusi malam hari ini.
Selamat malam Reinhard, Ibu Tri dan Dr. Lia.
Halo, selamat malam.
Oke, baik. Saya sedikit gambaran dulu ke Ibu Tri dan Dr. Lia.
Rekan saya, kolega saya Reinhard Sirait adalah anchor CNN Indonesia Newscast.
Yang sampai saat ini juga harus menjalani pemulihan setelah terinfeksi COVID-19.
Senang sekali saya melihat Anda sebenarnya malam hari ini, Reinhard, meskipun saat ini harus menjalani pemulihan di rumah sakit.
Kita sering berbicara, Reinhard, di layar CNN Indonesia, bagaimana sulitnya masyarakat mendapatkan akses untuk mendapatkan ruang isolasi pada saat terinfeksi COVID-19.
Mungkin Reinhard bisa sharing sebelumnya bagaimana kondisi Reinhard saat ini.
Dan sulitnya untuk mendapatkan ruang isolasi ketika mengetahui Reinhard dan keluarga terinfeksi COVID-19.
Ya, Elvira, kondisi sekarang jauh lebih baik ya, sudah pemulihan jauh lebih baik.
Hari pertama divonis PCR-nya positif COVID-19, meskipun masih ada beberapa gejala yang tersisa.
Misalnya masih sesekali masih belum bisa mencium bau begitu dan.
Ini memang paling berat adalah ketika di hari awal PCR kemudian positif.
Dan di badan saat itu betul-betul lemah.
Karena saya berkejang.
Lemak, kemudian ada demam, dan mencium bau.
Nah, kemudian saya kemudian juga ternyata hasil PCR ibu saya juga positif COVID-19.
Jadi menyusul keponakan saya 3,5 tahun dan kakak saya juga.
Akhirnya saya memutuskan untuk menghubungi Puskesmas ya.
Mengikuti alur yang disarankan oleh pemerintah.
Karena ya tadi kita sering bahas, kita juga sering membahas soal kasus COVID-19 ini.
Dari mulai kasusnya, kemudian penanganan dan lain sebagainya.
Ikuti, saya lapor ke puskesmas di daerah rumah saya yang secara administrasi di bawah pemerintah Kota Depok.
Saya lapor ke puskesmas terdekat.
Ya, memang direspon oleh puskesmas.
Kemudian diarahkan ke surveillance untuk di.
Tanya lewat pesan singkat WhatsApp.
Ditanya kondisi badan, keluarga, lima.
Akhirnya saya tanya.
Saya butuh rumah sakit.
Penyertaan berat.
Stroke dan juga hipertiroid.
Sementara saya juga kondisi badan saya sangat lemah.
Jadi saya tidak bisa untuk isolasi mandiri di rumah berdua.
Dengan kondisi.
Ya.
Sulitnya mencari atau dapat kamar rumah sakit.
Saya rasakan betul-betul.
2-3 hari saya menunggu di rumah.
Dengan hanya bermodalkan handphone.
Bisa berkirim pesan dengan surveillance dari puskesmas.
Saya tanya terus bagaimana, Bu.
Ketersediaan kamar, apakah ada.
Jawabannya hanya sama, penuh, penuh, dan penuh berhari-hari.
Sampai akhirnya saya agak marah waktu.
Pihak puskesmas. Oke.
Menunggu terus seperti.
Dan saya minta, oke kalau gitu saya minta surat rujukan saja.
Rujukan saya bisa show ke rumah sakit sendiri.
Dan atau saya ke Wisma Atlet.
Rujukan pun ternyata tidak semudah itu tuh didapat.
Jadi pihak puskesmas menjawab.
Ya, rujukan itu diberikan kalau sudah ada rumah sakit yang mau menampung.
Jadi betul-betul dalam kondisi seperti itu.
Di masa-masa belakangan ini.
Hanya bisa menunggu.
Dan pasrah gitu ya.
Dengan keadaan yang sulitnya mencari kamar.
Atau ruang perawatan.
Sementara puskesmas pun hanya.
Dan itu pun juga tidak 24 jam.
Karena ada jam kerja mungkin dan sebagainya.
Tapi saya kebayang bagaimana kalau orang-orang yang dalam malam hari.
Badannya sudah sangat tidak kuat atau.
Nah, ini yang sejak di hulu saja saya sudah merasakan bahwa.
Mungkin karena memang situasinya.
Sedang parah ya, penambahan itu banyak.
Okupansi kamar juga sangat tinggi, kamar rumah sakit.
Tapi hulu saja.
Merasakan sulitnya untuk diurus ketika kita terpapar COVID-19.
Jadi kemudian kita dengar berita ada yang meninggal di jalan.
Atau ada yang banyak yang tingkat kematian tinggi.
Ya menjadi tidak karena sulit bagi kita untuk mendapatkan penanganan yang cepat.
Dan juga solusi dari pemerintah baik daerah.
Bagaimana ketika kondisinya memang banyak yang terpapar dan rumah sakitnya penuh gitu.
Apa solusinya itu yang kemarin sulit.
Akhirnya saya juga telepon sana sini, hotline segala macam, semuanya penuh, rumah sakit tidak ada yang angkat juga beberapa.
Di dekat rumah juga sama, semuanya penuh.
Saya telepon 112, jawabannya sama, kembali lagi ke puskesmas.
Saya telepon Wisma Atlet, Wisma Atlet mengatakan, ini juga informasi.
Bagi masyarakat. Wisma Atlet tidak menerima kedatangan pasien secara mandiri, datang sendiri begitu.
Jadi harus diantar oleh puskesmas dengan surat rujukan juga.
Jadi saya pikir puskesmas menjadi tempat yang seharusnya dimaksimalkan ya.
Karena itu menjadi awal, titik awal penanganan COVID-19 bagi para pasien.
Apalagi ketika sakitnya full begini, Elvira. Baik.
Saya ke Ibu Tri terlebih dahulu.
Itu adalah mungkin sedikit pengalaman dari rekan kami dan mungkin saja banyak pengalaman lain yang dirasakan oleh masyarakat.
Informasi apa yang Ibu Tri miliki terkait hal ini?
Ya, selamat malam ya Mbak.
Saya tuh mulai menolong banyak orang dengan COVID-19 itu.
Sebetulnya sejak saya sembuh dari sakit.
Saya sendiri adalah penyintas COVID-19.
Saya baru kena bulan Juni.
Kemudian bulan Juli saya sehat.
Semenjak itu saya merasakan ini adalah second life meskipun saya seorang dokter.
Dan saya menolong banyak orang yang membutuhkan pertolongan tadi.
Salah satunya mencari rumah sakit itu.
Jadi saya melihat.
Peaknya itu memang bulan September.
Kemudian Oktober itu menurun.
Akhir November itu sangat tinggi sampai Desember dan Januari ini.
Tadi ceritanya Mas Reinhardt bagaimana mencari rumah sakit itu juga saya alami.
Ketika orang-orang ini putus asa, tidak dapat rumah sakit,
Puskesmas tidak bisa merujuk dan hanya memberi janji misalnya.
Saya tahu mereka juga sangat sibuk dan sangat lelah.
Jadi saya mencoba berinisiatif menolong.
Bukan hanya di Jakarta, tapi juga di Jawa Timur, Jogja, dan juga di Bali.
Artinya tidak hanya di Jakarta saja ya pada saat itu.
Di berbagai provinsi lainnya juga sudah mulai mengalami kesulitan ini.
Betul, apalagi di bulan Desember sampai Januari ini seluruh Jawa.
Nah, jadi saya mengalami sendiri.
Barusan tadi sore ini saya juga mencari satu rumah sakit untuk satu rekan.
Seluruh Jawa Timur penuh.
Dan saya tahu itu menimbulkan sebuah rasa putus asa.
Saya sendiri juga mengalami sebagai dokter ketika tidak bisa merujuk ayah teman saya di salah satu rumah sakit di Jakarta.
Dan ternyata harus meninggal di UGD.
Saya merasakan sendiri betapa.
Beratnya kondisi itu.
Nah, itu membuat sebuah masalah yang besar bagi pelayanan kesehatan dan kegawat daruratan COVID.
Nah, jadi kalau ketika saya.
Ya, yang saya lakukan adalah saya menolong mereka.
Dan kalau Mbak tahu ya, saya itu menolong sampai jam 3 pagi.
Jam 2 pagi.
Saya mengontak 46 SPDGT.
Di Jawa Timur juga 29 lebih.
Untuk mengetahui mana yang kosong.
Dan ternyata memang saya melihat bahwa.
Ada pelonjakan yang sangat signifikan.
Saya beralih dulu ke Dr. Lia.
Dokter, kita tahu bagaimana beban rumah sakit luar biasa saat ini.
Apalagi tampaknya imbas libur Natal dan Tahun Baru mulai terlihat.
Jumlah kasus positif COVID-19 hari ini menembus rekor baru pertambahan harian.
Lebih dari 9.300 kasus.
Kondisi real seperti apa rumah sakit-rumah sakit saat ini?
Khususnya untuk ruang isolasi dan ICU.
Untuk pasien COVID-19, dokter?
Kasih, Mbak Elvira.
Jadi pertama mungkin saya ikut.
Prihatin dengan Mas Renat yang hari.
Yang hari ini masih di rumah sakit ya, Mas ya.
Mudah-mudahan cepat sembuh.
Dan cepat pulih kembali.
Kejadian yang dialami oleh Mas Reinhardt ini.
Juga tadi diceritakan oleh Dr. Tri Maharani.
Itu memang terjadi real saat ini.
Bahkan kalau saya bisa katakan.
Setiap hari harus berusaha untuk membantu lingkungannya.
Entah itu keluarganya.
Entah itu saudaranya.
Kalau dalam satu lingkungan.
Begitu ada kasus positif.
Maka yang dilakukan pertama kali akhirnya adalah.
Mencari keluarga atau kenalan yang dokter.
Sempat terfikir mungkin oleh teman-teman atau masyarakat.
Bahwa kalau dokter.
Mencari tempat itu lebih mudah.
Nah, tapi saya boleh katakan bahwa.
Saya juga baru kehilangan keluarga saya sendiri.
Yang juga sama meninggal karena tidak dapat tempat dan meninggal di IGD.
Jadi perlakuan untuk dokter dan non dokter sebetulnya.
Untuk mencari tempat itu sama.
Karena yang kita bicarakan ini adalah.
Tempat atau ruang rumah sakit.
Yang bukan hanya tempat tidur saja.
Tetapi dia adalah sebuah sistem.
Saya boleh katakan juga bahwa.
Benar, angka di Pulau Jawa ini.
Nampaknya hari ke hari, apalagi.
Kalau kita lihat hari ini.
Kalau kita sebutkan ICU.
Kadang-kadang satu rumah sakit itu.
Bahkan mungkin hanya tinggal satu yang kosong.
Ya, jadi banyak sekali pasien waiting list.
Di gawat darurat.
Bahkan masih banyak.
Yang di rumah saat ini juga.
Sampai rumah sakit-rumah sakit ini.
Bisa menerima pasien pasiennya.
Rumah sakit agak hektik.
Kemudian kita sebutkan nama pasiennya.
1, 2, 3 sehingga begitu kosong.
Ini dia akan kita panggil.
Waiting list itu adalah yang ada di IGD.
Bahkan juga mungkin sudah ada beberapa.
Yang ditempatkan di luar rumah.
Di luar IGD ya.
Ada kita bikin tenda dan sebagainya.
Itu untuk berlaku untuk di Pulau Jawa.
Ya, kami berharap bahwa.
Bukan hanya tempat tidur.
Yang memang harus ditambah terus.
Memang Kementerian Kesehatan.
Meminta kami akhirnya.
Menambahkan tempat tidur.
Bahkan meminta agar.
Tempat tidur di rumah sakit 30.
Untuk pasien COVID.
Kita tahu juga.
Pasien di rumah sakit.
Bukan hanya untuk pasien COVID saja.
Saat ini banyak.
Non COVID juga yang sedang membutuhkan.
Perawatan rumah sakit.
Sebelum kita membahas lebih lanjut.
Mengenai dampaknya bagi masyarakat.
Yang membutuhkan juga perawatan kesehatan.
Dan apa strategi yang akan dilakukan selanjutnya?
Nanti juga rekan saya Reinhardt akan bercerita.
Mendapatkan rumah sakit.
Tadi sudah diceritakan.
Tetapi setelah tiba di rumah sakit,
Ada banyak waktu yang diperlukan.
Sebelum akhirnya mendapatkan ruang perawatan.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Bagaimana sulitnya mencari perawatan.
Ataupun ruang isolasi.
Sayang sekali sampai saat ini.
Kami tidak berhasil mengundang perwakilan.
Dari Kementerian Kesehatan.
Tapi sudah ada tiga narasumber.
Dan sejak segmen awal.
Sudah berbincang bersama saya.
Tadi Reinhard sudah menjelaskan.
Sulitnya untuk mendapatkan ruang isolasi.
Mencari rumah sakit.
Harus dihadapi pasien.
Ketika tiba di rumah sakit.
Mungkin Reinhard bisa ceritakan.
Gambarannya seperti apa?
Tadi juga disampaikan.
Dr. Lia dan juga Dr. Tri ya.
Jadi ketika kemudian.
Tuhan, saya akhirnya mendapatkan.
Mencari-cari sendiri begitu.
Nggak bisa ini hanya menunggu-nunggu saja.
Beberapa hari begitu.
Takut badan semakin drop.
Dan juga kondisi ibu.
Dan dapat di daerah Bekasi.
Agak jauh dari rumah.
Tapi ya sudah, tidak apa-apa.
Bagaimana kondisi di rumah sakit.
Atau berdialog seperti ini.
Beberapa hari yang lalu.
Saya lihat sendiri.
Menangani pasien ya.
Ada banyak pasien yang kemudian.
Baik pasien yang COVID.
Dan juga yang non COVID.
Jam 9.
Baru dapat bed di IGD itu.
Itu pun di lorong ya.
Jadi saya dan ibu itu.
Sekitar jam 11.
Jam 11, jam 12.
Kemudian ya semua di proses awal.
Ronsen dan lain sebagainya.
Baru dapat kamar.
Akhirnya bisa masuk ke kamar itu.
Hampir satu harian itu saya di IGD.
Dan satu harian itu juga saya melihat.
Tenaga kesehatan yang.
Tadi itu pakai jari di IGD itu.
Banyak sekali pasien yang datang.
Baik yang pasien COVID.
Yang non COVID.
Apalagi banyak juga pasien.
Yang juga dalam keadaan yang.
Memang harus menunggu.
Untuk bisa ditangani satu persatu.
Sementara pasien yang COVID pun.
Juga datang juga cukup banyak.
Jadi kami dibedakan dengan
di atas macam stiker gitu
yang di atas
Yang COVID warnanya apa.
Kita bisa tahu.
Mana yang pasien COVID.
Kondisi IGD sudah.
Saya pun dapat bednya juga.
Ya itu tadi.
Pasien memang harus menunggu.
Mungkin juga menarik ya.
Saya tanya juga ke.
Rumah sakit mungkin.
Antar rumah sakit.
Atau dengan Pemda.
Ada atau tidak.
Tidak menunggu lama.
Dan rumah sakit.
Bisa lebih cepat.
Memang saat ini.
Di rumah sakit.
Satu rumah sakit.
Yang diperlukan juga.
Oleh dokter jantung, tetapi.
Ini juga membuat.
Satu rumah sakit.
Belum tentu juga.
Itu secara otomatis.
Itu ada namanya.
Semuanya sudah darurat. Nah, jadi yang ada yang saat ini dipakai.
Rujukan terpadu.
Kemudian juga bisa melihat.
Kemudian juga akan.
Apa yang harus dilakukan?
Kita lihat data di tiap rumah sakit di Jakarta ini hampir.
Itu sudah sangat crowded gitu kalau menurut kami.
Memang kami diminta.
Untuk segera membuka.
Dalam minggu depan ini.
Ada beberapa tambahan.
Memang tambahan itu.
Ruang rawat biasa.
Dan ada beberapa.
Dan kita juga.
Untuk penambahan SDM.
Karena SDM juga.
Itu akan berbeda.
SDM yang merawat.
Dengan SDM yang tidak.
Merawat pasien COVID.
Rumah sakit itu.
Saat ini sedang.
Kita dalam keadaan kondisi.
Kurang menyenangkan lah.
Ya mudah-mudahan bisa.
Harus lebih ketat.
Kita harus menjaga.
Misalnya pengantar pun.
Kalau ke rumah sakit.
Dalam situasi tidak aman.
Itu kan juga menjadi.
Jangan-jangan bisa terpapar juga.
Di dalam rumah sakit.
Pada bulan Desember.
Meminta rumah sakit.
Apakah target itu
Dan cukup ideal.
Dan tahun baru ini?
Kita memang harus memilah.
Kalau memang pasien itu.
Terpaksa kita menutup.
Dan kita mengisinya.
Memang kita diminta.
Penambahan itu adalah.
Penambahan ruang rawat.
Oleh Kementerian Kesehatan.
Kalau memang ruangan itu adalah.
Itu lebih mudah mencarinya.
Ruangan yang tanpa peralatan.
Tambahan peralatan khusus.
Lebih sulit lagi.
Kita akan berusaha.
Ini bukan jalan keluar.
Yang akan ditambahkan.
Yang kami harapkan adalah.
Kewaspadaan masyarakat.
Dari banyaknya pasien.
Makin lama juga.
Karena ada prosedur tadi.
Menjadi lebih ketat.
Banyak membantu masyarakat.
Yang juga kesulitan.
Untuk mendapatkan ruang isolasi.
Dari hasil berdiskusi.
Untuk ruang isolasi ini.
Apakah memang mereka
Stepnya seperti apa.
Atau memang kondisi
Gambaran dari mereka?
Dari semua pasien.
2 bulan ini.
Agak kami bantu.
Mencari rumah sakit.
Ada di sistem.
Tetap tinggal di rumah.
Dengan melawan stigma.
Karena banyak orang tidak mau.
Dan di tracing.
Tidak saling menularkan.
Yang bisa jalan-jalan.
Dan yang terakhir.
Memang mendapatkan vaksin.
M yang ketujuh.
Bukan 3T lagi.
Pasien sudah berat-berat.
Seperti Dokter Lia cerita.
Menambah kapasitas ICU.
Karena butuh SDM.
Harus ada syaratnya.
Menjadi kunci utama.
Menjadi kunci utama.
Ini saya alami sendiri ya.
Salah satu dokter.
Itu arahan dari
Dari salah satu.
Karena kalau fase berat.
Nah, ini menurut saya.
Tempat isolasi itu.
Orang tidak isolasi.
Sehingga bisa terkontrol.
Tidak terjadi fase-fase.
Kayak Mas Reinhardt.
Mungkin sudah menipis.
Dan yang terakhir.
Treatment baru.
di rumah sakit
Jadi menurut saya.
Masalah rumah sakit.
Bu Tri, kita kembali.
Tadi Bu Tri menyampaikan.
Dan kita juga tahu.
Stigma ini yang kemudian.
Masih ada anggapan stigma.
mengenai pasien covid sembilan belas
Kita akan berbincang.
Tetap bersama kami.
Kita lanjutkan diskusi malam hari ini.
Saat ini masih dalam.
Dan berada di
Salah satu rumah sakit.
Kita sudah berbicara.
Bagaimana Reinhard tadi.
Sulitnya mencari ruangan.
Ini masih menjadi
Salah satu PR.
Saya juga mau.
apa yang disampaikan
Pihak rumah sakit.
Dengan pemerintah daerah.
Antar rumah sakit atau apa pun itu bentuknya. Karena puskesmas itu menjadi
Di tengah situasi.
Yang seperti ini.
Semua orang.
Mandiri di rumah. Apalagi rumahnya juga mungkin tidak memadai dan lain sebagainya. Itu yang menjadi, jadi jangan sampai kemudian pasien itu belum sampai.
Kita mikir stigma, tapi kita udah mikir beban dulu.
Ini bebannya.
Sudah sangat berat sekali.
Karena kita harus mengurus.
Diri kita sendiri.
Yang begitu lama.
Sebelum sampai ke stigma.
Kita sudah dibebani dulu.
Ini juga menjadi catatan ya.
Karena pandemi ini sudah.
Ke depan juga kita belum tahu akan seperti apa.
Dan juga untuk.
Yang memang sudah terpapar positif COVID-19.
Saya pikir terbuka saja.
Apa pun responnya ya.
Apakah itu cepat atau lambat.
Kita sudah melaporkan.
Data itu mudah-mudahan bisa digunakan dengan baik.
Tidak boleh lagi ada stigma.
Bahwa mereka adalah virus.
dan lain sebagainya
Memang harus di.
Dan dirawat dengan baik.
Dengan segala fasilitas yang ada.
Sudah ada banyak kebijakan dari pemerintah yang.
Tapi saya pikir juga masih banyak catatan catatan yang harus.
Kondisi yang amburadul tadi itu.
Sudah banyak sekali pasien yang
Hari ini kan juga.
Cetak rekor lagi ya.
Terbatas catatan-catatan untuk pembenahan masalah administrasi.
Ada persoalan serius yang memang.
Harus kita lihat di sana.
Sayang sekali malam hari ini.
Harusnya Kementerian Kesehatan hadir.
Bersama kita berdiskusi.
Tapi tampaknya tidak bisa hadir.
Bagaimana catatannya untuk ke depan?
Lonjakan kasus yang lebih buruk lagi.
Ada komunikasi yang.
Lebih cepat ya.
Memang ini kita juga.
Bagaimana caranya agar.
Bagaimana caranya supaya pasien yang dirawat
Bisa cepat kembali ke.
Kemudian juga bisa.
Kami bisa menerima pasien-pasien baru lagi.
Nah, ini kan juga jadi masalah.
Atau satu orang.
Nah, ini juga tentu membutuhkan.
Artinya pemeriksaan labnya juga memang.
Kita bisa langsung rawat di tempat.
Dan kalau misalnya negatif.
Operasi dan sebagainya yang emergency itu kan juga perlu.
Nah, ini juga tentu harus kita lakukan pemeriksaan dulu.
Nah, pemerintah ini akan bertambah banyak bebannya karena pasien-pasien yang biasa.
Dan pasien pasien COVID ini akan terus melakukan kebutuhan pemeriksaan tersebut.
Nah, jadi puskesmas saat ini bebannya itu besar sekali.
Kalau kita hitung berapa tenaga yang ada di puskesmas.
Dia harus menanggung beban daerah di daerah sekitarnya.
Itu juga agak kasihan.
Jadi betul bahwa kita butuhkan sistem cepat.
Apakah informasi yang seperti apa mungkin kita harapkan pemerintah bisa memberikan.
Sistem ini lebih user friendly, yang lebih cepat begitu dan bisa membaca.
Dan satu lagi mungkin yang saya juga ingin nyampaikan bahwa.
Kadang-kadang orang yang sudah terkonfirmasi positif tanpa gejala.
Itu pun lari ke rumah sakit.
Jadi artinya lari ke rumah sakit segera karena.
Mereka merasa bahwa khawatir kalau nanti memburuk dengan cepat.
Nah, ini kita mohon ada tempat antara.
Ya, kalau memang tidak ada gejala atau gejalanya ringan.
Itu ada satu tempat lain yang tetap bisa diawasi oleh teman teman kesehatan.
Tetapi mungkin bukan di rumah sakit.
Jadi rumah sakit akan menyeleksi bahwa.
Bila ada keluhan yang berat ataupun kritis.
Itu akan dirawat di rumah sakit.
Nah, yang tempat-tempat semacam ini harus bisa memenuhi harapan pasien juga.
Ditempatkan kemudian tidak ada yang melihat.
Itu juga nanti pasiennya juga merasa bahwa dia diabaikan.
Jadi rumah sakit antara ini menurut kami.
Kalau bisa pemerintah daerah dan juga bisa membantulah rumah sakit tersebut.
Sehingga pasien di sana pun merasa aman.
Masih terawasi dan juga bila ada apa-apa bisa cepat segera dirawat di rumah sakit.
Jadi sama-sama saling apa namanya punya trust gitu.
Bahwa kita pasti kalau ada apa-apa akan cepat dilayani di rumah sakit.
Sebab kalau enggak semua orang dengan adanya sekarang perjalanan periksa rapid test.
Antigen, begitu positif dia langsung lari ke rumah sakit.
Oke, baik Dokter Lia.
Nah, itu mudah-mudahan bisa terbantu dengan adanya rumah sakit antara tersebut.
Banyak masukan yang sebenarnya menjadi catatan malam hari ini, Dokter Lia.
Terima kasih, Ibu Tri.
Terima kasih rekan saya Reinhard Sirait.
Tidak sabar melihat Anda kembali di layar CNN Indonesia Newscast.
Semoga lekas pulih.
Saya tunggu Anda kembali di meja ini.
Terima kasih sekali lagi untuk narsum.
Yang lainnya banyak catatan, kita harapkan memang ada perubahan ataupun perbaikan setidaknya dalam sistem administrasi untuk rujukan pasien COVID-19 ini.
Ada banyak jalan yang harus dihadapi di depannya kemungkinan lonjakan kasus positif COVID-19.
Pasca libur Natal dan Tahun Baru.
Selanjutnya, Komisi Kesehatan DPR RI menilai sosialisasi soal vaksinasi COVID-19 masih kurang masif.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.